Sidang kasus suap penerimaan mahasiswa baru Universitas Lampung.
Dengan terdakwa mantan Rektor Unila Karomani.
Berlangsung di Pengadilan Tipikor Tanjung Karang Selasa siang.
Sidang perdana ini berisi agenda pembacaan surat dakwaan.
Yang disampaikan jaksa penuntut umum.
Dalam persidangan yang dipimpin Ketua Majelis Hakim Lingga Setiawan ini,
Jaksa mendakwa Karomani korupsi sebesar 6,9 miliar rupiah.
Dalam perkara suap penerimaan mahasiswa baru di Universitas Lampung.
Selain dalam pecahan rupiah, Karomani juga menerima uang sebesar 10.000 dolar Singapura.
Uang suap yang diterima Karomani selama 3 tahun yakni tahun 2020 hingga 2021.
Diduga berhubungan dengan jabatannya selaku Rektor Unila.
Semua uang yang diterima Karomani berasal dari pemberian orang tua mahasiswa baru.
Gratifikasi ini diterima Karomani melalui orang kepercayaannya di Universitas Lampung.
Yakni mantan Wakil Rektor 1 Unila Heriandi, Wakil Rektor 2 Asep Sukohar,
Budi Sutomo, dan Mualimin.
Dalam dakwaannya, jaksa menyampaikan uang ini berasal dari sejumlah pejabat daerah di Provinsi Lampung.
Seperti PLT Bupati Mesuji Sulpakar dan Bupati Lampung Timur Dawam Raharjo.
Semua penerimaan ini tidak pernah dilaporkan kepada KPK dalam waktu 30 hari kerja sejak diterima.
Padahal penerimaan uang itu tanpa alasan hak yang sah.
Yang jelas Pak Karomani terdakwa ini dituduh menerima suap.
Senilai yang tadi sudah dijelaskan.
Dan gratifikasi senilai sekian.
Jadi yang tadi yang suap itu udah jelas pemberinya siapa, yang terima siapa.
Di mana, melalui siapa, udah ada di situ semua.
Nanti kita jelaskan lebih pada saat sidang pembuktiannya.
Tapi gratifikasi itu terkait penerimaan mahasiswa juga, Bang? Ya.
SBMPTN dan SNMPTN.
Dalam persidangan ini, penasihat hukum terdakwa mengajukan permohonan ke majelis hakim.
Agar penahanan Karomani dipisahkan dengan terdakwa lainnya.
Yakni mantan Wakil Rektor 1 Unila Heriandi dan mantan Ketua Senat Unila M. Basri.
Saat ini ketiganya ditahan di rumah tahanan Waihui, Lampung.
Atas permintaan daripada prinsipal kami.
Karena kan mereka kan di ruangan kan satu dengan tiga orang tadi.
Sementara dalam materi perkara kan tadi kan sama-sama kita lihat.
Ada saling keterangan yang berbeda.
Gitu loh. Jadi klien kami merasa tidak bebas di dalam nanti menyampaikan pembelaannya.
Informasinya psikologisnya terganggu bagaimana, Bang?
kalau terganggu enggak
Terganggu enggak.
Terganggu enggak? Keterangan yang berbeda yang Anda anggap itu seperti apa, Mas?
Ya pasti nanti, kan nanti pasti ada bedanya.
Karena ada beberapa hal yang dakwaan itu kan yang tidak benar menurut klien saya.
Seperti itu. Nanti kita lihat aja di dalam.
Sebelum sidang Karomani, Pengadilan Tipikor Tanjung Karang juga menyidangkan perkara yang sama.
Dengan terdakwa mantan Wakil Rektor 1 Unila Heriandi dan mantan Ketua Senat Unila M. Basri.
Mereka didakwa pasal 12B ayat 1.
Junto pasal 18 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 30.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi junto pasal 65 ayat 1 KUHP.